Tidak hanya di Puncak Bogor, tapi kondisi lalu lintas yang mengarah ke sejumlah pantai maupun hotel di Anyer, Serang, Banten juga terpantau macet sepanjang 2 km.
Skema pengaturan lalu lintas seperti pemberlakuan sistem satu arah diperlakukan untuk mengurai antrean kendaraan wisatawan yang membludak.